KPU Jawa Barat hari ini hingga Rabu 10 Januari 2018 telah resmi membuka pendaftaran pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat periode 2018 hingga 2020.
Ada empat pasangan calon yang terpetakan untuk mendaftar Pilgub Jabar 2018 kali ini.
Yakni pasangan Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum, Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi, Sudrajat Ahmad Syaikhu dan TB Hasanuddin Anton Charliyan.
KPU akan menanyakan kesiapan berkas setiap pasangan calon. Jika memenuhi persyaratan, maka KPU akan memberikan tanda terima penyerahan berkas dan bisa langsung melakukan tes kesehatan.
Terkait pengamanan, Polda Jawa Barat sudah menyiapkan 400 personil gabungan untuk mengamankan proses pendaftaran.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat. Halo, selamat siang Zayul.
Peta kekuatan cagup-cawagup.
Ada 4 calon yang akan mendaftar dan nantinya akan kita lihat siapa ini yang akan mendominasi untuk suara di Jawa Barat.
Kira kira bagaimana menurut analisis Anda?
Ya, selamat siang Iqbal. Betul sekali untuk proses pendaftaran pada pemilu pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018 dan juga
Memang untuk secara resmi proses pendaftaran Pilgub Jabar sudah.
Dibuka sejak hari ini tanggal 8 Januari 2018 hingga Rabu 10 Januari 2018.
Ada empat pasangan calon yang diusung masing-masing partai koalisi setelah sebelumnya memang masing-masing partai melakukan manuver politik, komunikasi politik.
Hingga saat ini menjadi pertanyaan sebelumnya siapa.
Kira kira dari masing masing koalisi yang maju untuk melakukan proses pendaftaran.
Pasangan calon yang maju, yakni pasangan calon gubernur Jawa Barat dan juga wakilnya.
Untuk hari pertama sebenarnya adalah jadwal pendaftaran dari pasangan calon Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum.
Dan pasangan ini memang diusung oleh beberapa partai, yakni Partai PKB, P3, Nasdem, dan juga Hanura.
Namun informasi yang saya peroleh dari Ketua KPU Jawa Barat Yayat Hidayat, untuk hari ini tidak ada satupun pasangan calon yang mendaftarkan.

Selanjutnya adalah pasangan duo DM. Kita tahu bahwa Deddy Mizwar dan juga Deddy Mulyadi.
Kedua kandidat tersebut memang sudah kita tahu bahwa Deddy Mulyadi merupakan Bupati Purwakarta.
Dan Deddy Mizwar adalah petahana atau wakil gubernur Jawa Barat saat ini yang diusung oleh Partai Demokrat dan juga Partai Gerindra.
Pasangan calon berikutnya ini adalah Sudrajat dan juga Ahmad Saihu.
Sangat mengejutkan bahwa sejak dulu ataupun baru-baru ini nama Sudrajat muncul ke permukaan untuk maju sebagai Gubernur Jawa Barat cukup mengagetkan warga.
Karena untuk segi popularitas Sudrajat sendiri belum begitu terkenal di Jawa Barat.
Namun untuk Ahmad Saihu memang ini sudah dikenal selain juga sudah menjabat sebagai mantan wali kota Bekasi.
Nah, untuk pasangan
Calon berikutnya ini adalah yang sangat mengejutkan.
Setelah sebelumnya PDIP sempat tersiar kabar akan maju mengusung Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Melabuhkan dukungannya kepada Ridwan Kamil.
Namun secara mengejutkan ini PDIP mengusung TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan.
Kalau kita melihat peta Cawagup Jawa Barat 2018, Iqbal, memang masing-masing partai koalisi sudah
Optimis begitu untuk memenangkan Pilgub Jawa Barat ini.
Tapi memang mengutip pernyataan dari pengamat politik dari Universitas Pendidikan Indonesia,
Prof. Karim Suryadi yang mengatakan bahwa untuk di Jawa Barat sendiri memang secara garis besar ada kurang lebih 35 juta pemilih.
Kita tahu bahwa karakteristik pemilih di Jawa Barat ini adalah religius dan juga tradisional.
Jika dikaitkan dengan empat pasangan calon itu, maka.
Kans PDIP untuk memenangkan Pilgub Jawa Barat atau Jabar 1 ini sangat kecil.
Karena jika dikonsep dengan baik, padahal PDIP memiliki 20 kursi yang artinya bisa maju sendiri.
Dan jika memang dikonsep dengan baik, PDIP semestinya bisa mengusung calon yang memiliki elektabilitas dan juga popularitas yang tinggi.
Di menit-menit proses pendaftaran Pilgub Jabar ini PDIP mengejutkan.
Yakni mengusung TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan.
Bahwa PDIP ini sebenarnya adalah ingin mengusung internal dan juga eksternal.
Jadi menurut pengamat politik sendiri, kans PDIP untuk memenangkan Jabar 1 kemungkinan sangat kecil.
Kalau kita melihat pasangan calon yang lain.
Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum yang diusung.
Oleh empat partai, memang nama Ridwan Kamil di Jawa Barat ini memiliki elektabilitas dan juga popularitas yang tinggi.
Tidak hanya itu, tidak menutup kemungkinan juga nama Deddy Mizwar juga sama kuatnya dengan nama Ridwan Kamil.
Dan Ahmad Sudrajat dan juga Ahmad Saihu ini memang untuk di Jawa Barat sendiri tidak begitu populer.
Namun untuk Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum.
Begitu saja disepelekan bahwa karakteristik pemilih di Jawa Barat yang religius dan juga tradisional.
Ini akan memberikan peluang yang sangat besar kepada para pendukung P3 dan juga PKB.
Mengingat bahwa P3 dan juga PKB memiliki basis masa yang besar di wilayah Priangan.
Nah, untuk Golkar dan juga Demokrat sendiri, nama Deddy Mizwar dan juga Deddy Mulyadi ini juga tidak dianggap.
Tidak bisa dianggap remeh bahwa Deddy Mizwar ini merupakan petahana wakil gubernur Jawa Barat.
Yang memiliki elektabilitas dan juga popularitas yang cukup tinggi begitu.
Nah, jika melihat bahwa berjarak dengan Islam di Jawa Barat sendiri memang memiliki belakangan ini ada Islam konservatif.
Di mana pemilih lebih memilih kepada pasangan calon yang memiliki religius dan juga tradisional.
Dan kita melihat bahwa PDIP kalau memang.
Yang diusung memiliki kurang elektabilitasnya kurang dan juga popularitasnya kurang.
Maka akan sangat berat PDIP bertempur di medan perang Jabar 1 ini, begitu Iqbal.
Dan memang untuk hari ini proses pendaftaran pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat 2018.
Belum ada yang mendaftar.
Namun besok informasi yang saya himpun dari Ketua KPU Jawa Barat Yayat Hidayat bahwa besok pukul 10.
Maksud kami pukul 14 akan ada dua DM yang akan mendaftarkan diri ke KPU Jawa Barat di Jalan Garut ini.
Dan untuk hari Rabu tanggal 10 Januari 2018 ada tiga pasangan calon, yakni Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum.
Yang ditargetkan akan datang jam 11, kemudian juga jam 1 siangnya itu akan disusul oleh pasangan lainnya.
Dan yang terakhir adalah pukul 15 waktu Indonesia Barat, yakni TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan.
Dan memang untuk hari ini mekanisme pendaftaran pemilu, maksud kami proses mekanisme pendaftaran Pilgub Jabar di hari ini memang.
Mekanismenya adalah masing-masing pasangan calon ini nanti akan disambut oleh pagelaran seperti gamelan dan juga lengser oleh KPU Jawa Barat.
Setelah datang, kemudian pasangan calon tersebut akan menuju ke aula untuk diverifikasi apakah berkas-berkas yang sudah dibawa untuk proses pendaftaran sudah memenuhi syarat, sudah lengkap.
Jika memang iya, maka akan pindah ke ruangan lainnya atau pindah kursi menghadap ke KPU Jawa Barat untuk dilakukan proses pendaftaran.
Dan jika sudah semuanya sudah lengkap, maka tanda terima proses pendaftaran dan juga tanda terima penyerahan untuk melakukan.
Melakukan cek kesehatan yang nanti akan dilakukan maksimal tanggal 15 di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung bisa dilakukan.
Dan memang untuk tes kesehatan sendiri berlangsung 2 hari, Iqbal. Di hari pertama itu meliputi tes psikologi dan juga tes kesehatan, dan untuk hari berikutnya adalah medical check up.
Dan terkait dengan pengamanan proses pendaftaran Pilgub Jawa Barat 2018 ini, polisi atau
Pihak dari kepolisian Kapolda Jawa Barat menurunkan 400 personil yang gabungan yang masing-masing akan ditempatkan di tiga ring.
Ring 1 ini akan berada di aula di tempat saya berdiri saat ini atau di dalam gedung.
Ring 2 di halaman kantor KPU, dan yang ketiga, ring 3 adalah ini berada di sekitar Jalan Garut dan juga Jalan Laswi.
Dan diharapkan proses pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat ini bisa kondusif.
Baik Zayul, menarik sekali tentunya ini membuat masyarakat Jawa Barat semakin bingung untuk memilih siapa yang akan diusung menjadi gubernur dan juga wakil gubernur Jawa Barat nantinya ke depan.
Karena semuanya memiliki kans yang cukup baik untuk ke depannya.
Terima kasih Zayul Haq yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.